Kita beralih ke informasi Pilpres 2019.
Dewan Perwakilan Daerah Partai Golongan Karya Provinsi Jawa Timur.
Melarang keras kadernya menjadi tim ses calon presiden.
Selain Jokowi dan Ma'ruf Amin.
Sementara di tengah perayaan Haul Gus Dur,
Para alumni santri Pondok Pesantren Tebu Ireng Jombang.
Mendeklarasi dukungan pada pasangan Prabowo Sandi untuk Pilpres 2019. Ketua Badan Pemenangan Pemilu Partai Golkar Jawa Timur.
Timur menyatakan dengan tegas wajib mengkampanyekan calon presiden dan wakil presiden, Capres-Cawapres.
Joko Widodo dan Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Dalam Pilpres 2019. Meski belum adanya kasus pelanggaran ini, pihaknya tak segan akan memberi sanksi tegas bila ada kadernya yang
Terbukti mengkampanyekan calon lain di luar yang diusung Partai Golongan Karya. Kan tidak lucu, masa kita punya calon presiden mengkampanyekan calon presiden yang lain. Seluruh caleg, seluruh pengurus, seluruh kader.
Harus mensosialisasikan dan mengkampanyekan serta memenangkan paslon presiden dan wakil presiden yang diusung oleh Partai Golkar. Bertepatan dengan Haul Gus Dur, alumni santri Ponpes Tebu Ireng, Jombang.
Sepakat mendeklarasikan dukungan.
Pada pasangan Prabowo Sandi dalam Pilpres 2019.
Juru bicara pemenangan Prabowo Sandi.
Yang merupakan sepupu mantan Presiden Abdul Rahman Wahid.
Atau Gus Dur mengatakan.
Mereka akan memenangkan Prabowo Sandi.
Di setiap daerah masing-masing.
Mereka berduyun-duyun datang ke rumah saya.
Tanpa dikomando, tanpa saya perintah.
Tanpa saya minta mereka mendeklarasikan diri.
Untuk membentuk jaringan relawan.
Alumni pesantren untuk kemenangan Prabowo Sandi.
Para alumni Tebu Ireng ini sepakat mendukung Prabowo.
Di sejumlah daerah seperti Jakarta.
Makassar, Surabaya, dan Kabupaten Gresik.